Melalui tangan dingin Eni Rosada Hartiwi sejak kurang lebih 2 tahun lalu,
Desa Bungurasih, Kecamatan Waru, Sidoarjo, Jawa Timur.
Telah berhasil membangun dan mengembangkan segala aset yang dimiliki desa.
Tak hanya mengandalkan pendapatan asli desa sebesar lebih dari 500 juta dengan BUMDes.
Eni bersama warganya juga mampu menghasilkan pendapatan bersih hingga puluhan juta rupiah.
Sebut saja BUMDes yang dikelola oleh warga seperti warung makan.
Lahan parkir, gedung serbaguna hingga lapangan bola.
Tak hanya menjadi fasilitas yang dapat dinikmati warga Desa Bungurasih.
Namun juga dapat dinikmati oleh warga di sekitar Sidoarjo lainnya.
Diakui oleh perangkat desa setempat pada tahun 2019 saja,
Mampu menghasilkan lebih dari 50 juta rupiah menambah kas desa.
Tak hanya itu, desa ini pun mampu memanfaatkan kemajuan teknologi informasi.
Baik yang telah disediakan oleh pemerintah Kabupaten Sidoarjo seperti aplikasi Sipraja.
Untuk memudahkan segala kebutuhan administrasi dan dokumen warga secara online.
Hingga memiliki sebuah aplikasi lokal disebut Bunglon atau Bungurasih Online.
Yang dapat membantu menyediakan segala kebutuhan warga.
Hingga meningkatkan perekonomian warga.
Dan keterbukaan pemakaian anggaran desa.

Program Sipraja. Program Sipraja ini memudahkan masyarakat segala bentuk pengurusan administrasi di desa dan di pemerintahan kabupaten.
Jadi masyarakat tidak perlu datang ke desa, tidak perlu datang ke kecamatan, tidak perlu datang ke kabupaten.
Beliau cukup kemudian membuka aplikasi Sipraja.
Banyak warga Bungurasih mengaku bangga dan senang pemerintah desa setempat dapat memperhatikan warganya.
Dan terus berusaha agar warga di Desa Bungurasih dapat memaksimalkan teknologi informasi.
Oh, bangga sekali, luar biasa.
Kita punya BUMDes, punya teknologi ini yang sekarang ini sudah berjalan dengan baik.
Dan UKM di Bungurasih ini maju pesat.
Ya, lihat ini warung-warung banyak.
Jadi ekonomi di Bungurasih ini berjalan, walaupun ada COVID-19.
Dan jujur, kemarin begitu ada aplikasi tersebut, orang lebih cepat mengenal saya.
Tidak seperti sebelumnya yang saya harus promosi kasih selebaran atau titip ke omongan ke tetangga ini, tetangga ini.
Tapi dengan aplikasi saya tinggal tunjuk, tinggal tunjuk, tinggal tunjuk.
Orang malah sering datang ke saya.
Jadi tanpa sadar ya banyak sih.
Orang-orangnya kebetulan ramah sih, enak di sini. Dan
Meski hingga saat ini masih terus dikembangkan oleh warga desa sendiri.
Bunglon atau Bungurasih online ini telah dipakai hampir seluruh warga untuk menjual hasil kreasinya.
Terutama di masa pandemi COVID-19 saat ini.
Hingga melibatkan sejumlah relawan lakon atau laskar online yang akan mengajarkan warga untuk lebih paham dengan pemanfaatan teknologi informasi.
Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.